Badanku masih manusia.
Tapi jiwaku sebagian sudah jadi serigala.
Tapi apa boleh buat.
Inilah resiko pilihan hidupku.
Mas, aku punya kejutan buat kamu.
Tadi aku muntah-muntah di belakang.
Kok diem aja sih?
Mas nggak suka ya kalau saya hamil?
Aku belum siap punya anak.
Nanti aku kasih duit.
Mas Junet jahat.
Udah bertahun-tahun saya ingin punya anak.
Sekarang udah terwujud.
Saya benci sama Mas.
Istriku tidak boleh melahirkan.
Yang lahir justru bayi serigala.
Aku tidak mau.
Rahasiaku terbongkar.
Aku tidak mau.
Tumben baru kelihatan.
Mau beli apa, Nak?
Mbak Sum punya mangga muda, Mbak?
Ada, bentar ya.
Tuh, bagus-bagus kan?
Nggak tahu nih Mbak, saya akhir-akhir ini pengen makan yang asem-asem.
Udah gitu tadi pagi saya muntah-muntah.
Wah, itu tandanya kamu lagi hamil.
Kalau lagi hamil muda, hati-hati, jangan kecapean.
Ini uangnya nggak usah kembali ya, Mbak.
Wah, banyak banget. Makasih ya.
Kamu baik banget, Nak.
Iya, Mbak. Mas Junet tuh jahat.
Masa perut saya suruh dikiret? Anak sendiri mau dibunuh.
Alasannya sih dia belum siap punya anak.
Wah, kalau Mas Junet mau begitu ya biarin saja.
Dasar laki-laki memang sifatnya begitu.
Yang penting sekarang kamu harus jaga bayimu, ya.
Jangan sampai kenapa-napa.
Kalau ada apa-apa, kamu hubungin aja Mbak Su.
Nanti Mbak Sum yang urus, ya.
Iya, terima kasih ya, Mbak Sum.
Saya pulang dulu ya, Mbak.
Anjing siapa ya sebesar itu?
Baru kali ini aku lihat.
Kok malam-malam ada perempuan cantik jalan-jalan?
Mau ke rumah siapa ya?
Junet, kamu harus waspada.
Jangan sampai rahasia kita diketahui orang.
Semenjak kematian Mansur, saya harus lebih hati-hati, Ratu.
Ternyata bukan hanya Mansur yang sirik sama saya, tapi ada orang lain.
Kamu tidak usah cemas. Aku akan selalu melindungimu.
Terima kasih, Ratu.
Loh, dari mana Mas Junet masuk?
Pintu kan udah aku kunci.
Keterlaluan. Tidur aja nggak ganti baju.
Bau apaan sih?
Kayak bau anjing.
Ini bukan bau Mas Junet.
Akhir-akhir ini Mas Junet jadi aneh.
Pan, kita berdua sebagai hansip.
Kita harus ekstra waspada.
Soalnya di kampung kita sudah ada kejadian-kejadian misterius yang medeni gue.
Aku juga ikut merinding dengan kematian si Mansur.
Tubuhnya dicabik-cabik oleh binatang buas.
Lu sok tau temen lo.
Yang nyabik-nyabik anu tubuhnya si Mansur itu bukan binatang buas.
Pak Mokil sendiri ngomongnya gitu kok.
Jadi anu si Mansur mati itu ada hubungannya dengan gaib.
Kalau begitu kita mesti curiga sama si Junid.
Apalagi kita sudah pernah melihatnya.
Wah, emang kamu sendiri yang curiga kayak gitu?
Aku sendiri juga curiganya kayak gitu kok.
Ngomongin orang terus. Yuk, anu.
Masa deprok.
Mayo.
Malam ini aku kangen banget sama kamu.
Aku pengen sekali meluk kamu erat-erat.
Tiap hari aku kan ada di rumah, Mas.
Tapi rasanya beda banget kali ini.
Lagian kita menikahkan karena saling mencintai.
Punya rokok tuh.
Dari mana lah?
Duitnya juga punya kok.
Pak RT nggak ngasih jatah.
Waduh, kalau begitu bisa asem kita ngeronda dong.
Biarin aja.
Dari rumah Junet.
Perlu kita samperin.
jangan jangan udah berantem